Makasih ya, kamu udah perhatian sama aku.
Ya, walaupun perhatian kamu juga dibagi sama cewek lain.
Boy, harusnya kamu memperlakukan Sila lebih nice ya.
Alangkah sedihnya almarhumah mamah kamu.
Kalau sampai kamu memperlakukan Sila seperti ini dan dia melihat sendiri.
Sebenarnya gue udah gak bisa lagi buka hati untuk Sila.
Jadi ini yang bikin lu pergi diam-diam ke sini?
Lo yang ngajak mereka?
Kita ngikutin lu diam-diam.
Karena kita takut lu kenapa-kenapa.
Karena tadi saat lu teleponan.
Gue liat muka lu serius banget.
gue kecewa sama lo
Gue kecewa sama lo.
Edo jadi celaka.
Kita juga nyaris berantem sama Robi.
Iya, ini semua salah gue.
Gue sengaja rahasiain ini dari kalian.
Gue gak mau ya sampai rencana gue ketahuan.
Lo gak tau kan?
Apa yang udah.
Mondi lakuin.
Demi geng serigala.
Gak usah diperpanjang lagi.
Sekarang gue minta lo tetep rahasiain dari Mondi.
Jangan sampai Mondi tahu.

sekarang gue mau ajak lo ketemu robby

Gue harap lo udah maafin dia.
Dan nggak berantem di sana.
Masalah Robby dan Edo udah kelar.
Sekarang gue tinggal bikin mereka benar-benar percaya sama.
sekarang gue tinggal bikin mereka bener bener percaya sama gue
kalo mereka udah percaya
Gue bakal dengan mudah jadiin mereka kaki tangan gue.
Makasih ya, kamu udah perhatian sama aku. Ya.
Walaupun perhatian kamu.
Boy, harusnya.
Kamu memperlakukan.
Melakukan sila lebih.
Almarhumah mamah.
Kamu. Kalau sampai.
terima kasih muito
Memperlakukan Sila seperti ini dan dia melihat sendiri.
Sebenarnya gue udah gak bisa lagi buka hati untuk Sila.
Gue harus lakuin semua ini demi kebahagiaan mama.
Demi permintaan terakhir Mama.
Gue bantuin bukain pintu ya.
Hati-hati, kamu kan gak enak badan, baru aja keluar rumah sakit.

Hati di jalan, Tante.
Terima kasih. Oh, Boy, Tante minta tolong ya.
Kalau bisa kamu datang ke rumah.
Kamu kasih support Sila atau bawain makanan atau apa.
Tante gak mau Sila sedih.
Nanti jadi makin susah dia untuk segar kembali, ya.
Ya ampun, dunia ini.
Ini tuh berasa sempit banget ya.
Lo lagi, lo lagi. Lo ngaku deh lo pas.
Pasti ada keturunan jin kan?
Di mana-mana ada elu terus.
Jujur ya gue males banget ngeladenin lu, tau gak?
Biar lu gak darah tinggi.
Please dong musnahin aja manusia setengah es balok.
Kayak gitu di dunia ini.
Ngapain sih harus ada dia?
Lo harus tenang karena.
Nanti kalau lo kebawa emosi.
Lo beneran bisa darting lagi mikirin dia.
Jadi mending sekarang.
Lo tenangin diri, lo cari taksi.
Terus langsung ke kampus.
Yang ajak mereka ke sini.
Deyan udah cerita semuanya.
Tapi udah gue maklumin semuanya.
Maaf, gue terpaksa ngelakuin itu.
Satu kata maaf dari lo itu belum cukup buat gue.
Gue punya hadiah buat lo.
Itu udah cukup.
Buat dia ngebales apa yang lo perbuat ke dia.
Yang dirasain kayaknya lebih deh.
Sekarang masalah kalian udah clear.
Kalian harus mikir.
Keuangan geng serigala itu lagi kacau.
Gue mau ngasih kalian penghasilan lebih.
Andai aja Mondi punya pemikiran kayak lo.
Pasti geng serigala nggak bakal kacau kayak gini.
Yang di pikiran Mondi cuma ego.
Makanya gue gak suka sama dia.
Lo semua ngerti kan?
Sama apa yang gue rasain.
Gue ngelakuin ini semua.
Biar Mondi berbuat sesuatu.

bukannya diem aja
Lihat geng serigala.
Diremehin banyak orang.
Sekarang kalian semua balik ke base camp.
Jangan sampai Mondi tahu.
Kalau gue dibalik penyerangannya.
Kalian juga nggak boleh ngasih tahu.
Soal rencana gue buat bantu kalian.
Gue pastiin Mondi nggak bakal tahu soal ini.
Sekarang kita bubar.
Gue berhasil ngeyakinin mereka.
Perlahan tapi pasti.
Anak-anak geng serigala bakal ada di bawah kendali gua.
Dan misi gue buat ngancurin Boy bakal terlaksana.
Kok gak ada taksi yang lewat sih?
Susah banget kayaknya nyari taksi di daerah sini.
Kok drivernya sibuk semua ya?
Ah, kayaknya emang lagi jam-jam sibuk deh.
Perasaan dari tadi sial mulu deh.
Mana mood gue juga hancur banget gara-gara ketemu si es balok.